Setelah sukses digelar pada bulan-bulan sebelumnya, Transmart Full Day Sale kembali menyapa keluarga Indonesia.
Bagi Anda yang sedang mencari berbagai macam kebutuhan harian, Anda bisa datang langsung ke Transmart yang menawarkan diskon gede-gedean.
Kali ini full day sale akan diadakan pada Selasa 12 September 2022.
Ini merupakan kali kedua Transmart Full Day Sale digelar di bulan September ini.
Besarnya diskon yang ditawarkan akan sayang jika dilewatkan.
Transmart menawarkan potongan harga hingga 50%.
Harga ini masih akan mendapat potongan tambahan jika Anda merupakan pengguna kartu kredit Bank Mega, Mega Syariah, dan pengguna Alobank Prime.
Menurut Store General Manager Transmart Cempaka Putih, Transmart Full Day Sale ini kembali diadakan karena melihat tingginya animo masyarakat pada full day sale sebelumnya.
Jadi artinya untuk pengguna itu ada tambahan diskon 20%.
Di samping itu memang barang-barangnya juga sudah dapat diskon.
Dari produknya ya. Jadi khususnya mungkin di elektronik, jadi diskonnya itu bukan kita harganya dinaikin dulu baru dapat diskon 20% pada saat di kasir.
Tapi memang produknya sudah di diskon up to 50% dan tambahan diskon 20% untuk pengguna Alobank dan pengguna Mega Credit Card dan Mega Credit Card Syariah.
Hampir sama dengan full day sale pada Juli dan Agustus lalu.
Barang-barang elektronik masih menjadi penawaran terbaik.
Seperti misalnya televisi 65 inci ini dari harga asli sekitar 40 juta rupiah.
Pada full day sales, setelah mendapat diskon bisa berada di 26 juta saja.
Tentunya diskon yang diberikan tidak hanya untuk barang elektronik saja.
Potongan harga juga mencakup kebutuhan lain seperti pakaian, bahan pokok, alat rumah tangga, dan masih banyak lagi.
Sejumlah pelanggan yang sudah pernah merasakan langsung potongan harga di Transmart Full Day Sale.
Mengatakan diskon yang diberikan sangat membantu kantong mereka.
Kalau menurut saya sih bagus, Mbak. Ya.
Dengan adanya sel-sel begitu, diskon-diskon begitu, membantu kita sebagai ibu rumah tangga.
Ya, yang tentunya kita kan cari diskon-diskon juga. Ya, menurut saya sih bagus.
Ya lumayan lah kemarin bulan Agustus kemarin bantu untuk kebutuhan belanja keluarga kan.
Kebutuhan bulanan lumayan sih Mbak, diskonnya 20% kan.
Yang unik dari diskon gede-gedean ini, jika biasanya potongan harga diberikan di jam-jam
Tertentu, Transmart menyediakan diskon sepanjang hari dari buka hingga gerai tutup.
Transmart Full Day Sale kali ini akan diterapkan pada Selasa 12 September 2020.
Sejak pukul 8 pagi hingga pukul 10 malam dan berlaku di seluruh gerai Transmart di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.